Di SEA Games 2019, penampilan dari Vidya Rafika membuat tim Rifle Indonesia sukses menyumbangkan 2 emas dari total 7 emas yang diraih cabur menembak.
Sebelumnya, hasil yang diraih Vidya di kejuaraan Asia Oceania di Doha November 2019 lalu membuatnya lolos kualifikasi dan berhak tampil di Olimpiade Tokyo 2020.
Meski di Tokyo nanti tidak dibebani target apa pun, persiapan serius berupa tryout dan training camp di bulan Maret hingga Juni mendatang akan dijalani Vidya dan tim Rifle Indonesia.
Saya mesti berusaha lebih keras lagi untuk bisa mendapatkan hasil yang terbaik di Olimpiade 2020 nanti ini.
Persiapannya sejauh ini gimana nih untuk tampil di Olimpiade nanti?
Persiapannya untuk sekarang satu bulan ini ada kemajuan lagi.
Dan sekarang kita mulai training camp dan tryout di India dan juga kita akan mulai training camp di Jerman Hannover.
World Cup Shooting Championship di New Delhi, India Maret mendatang akan menjadi ajang terdekat yang akan diikuti oleh tim rifle Indonesia.
Selain untuk uji coba, event ini juga akan digunakan tim menembak Indonesia untuk memburu tiket tambahan lolos ke Olimpiade Tokyo 2020.
Jadi di New Delhi itu masih ada peluang untuk kita mendapatkan kuota.
Sedangkan kita ini sekarang sudah dapat satu dan akan diperjuangkan satu lagi untuk bisa mendampingi dari segi putranya.
Itu istilahnya wild card atau unused quota.
Nanti di sana kalau kita dapat lagi, ya alhamdulillah kita bisa dapat apa nanti di putra atau di putri.
Nanti kita lihat, dan kalau kita dapat putra itu bisa di perpasangan, bisa main di ganda, main di mix.
Itu ada peluang lagi buat kita.
2020 nanti, Vidya rencananya akan turun di nomor 10 meter air rifle putri dan 50 meter small bore 3 position.
Di SEA Games lalu, Vidya meraih emas dari nomor 10 meter air rifle putri dan 10 meter air rifle mix berpasangan dengan Fatur Gustavian. Erlangga Wisnuaji, Wahyu Ramadan, Jakarta.